Dan selanjutnya, saudara, kami juga punya tips untuk menjaga kondisi tubuh tetap sehat dan prima pasca Lebaran untuk Anda, dan berikut liputannya.
Mudik merupakan tradisi tahunan yang dinanti umat muslim menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Dan menjadi momen yang sangat spesial dan juga berharga untuk bisa bertemu dan melepas rindu bersama dengan keluarga tercinta.
Kali ini saya sudah bersama dengan salah satu pemudik yang akan bercerita tentang tradisi Lebaran yang ada di kampung halamannya.
Dari kampung halaman istri saya ini, Mas, di Kendal.
Nah, Mas, selain sholat Id bersama dengan keluarga, ada nggak Mas tradisi khusus?
Atau apa tradisi yang dilakukan di kampung halamannya?
Ya, kalau kami biasanya habis sholat Id itu Mas, sungkeman sama keluarga besar.
Kemudian ada tradisi lagi nih Mas, namanya Rioyo Mas kalau
Jadi Riyoyo itu sama tetangga tukar-tukar makanan nih, Mas.
Jadi biar lebih akrab kami sama tetangga.
Apalagi kami pulangnya nih setahun sekali, cuma pas Lebaran.
Mas, ada tips nggak Mas bagaimana caranya menjaga kondisi tubuh di saat Lebaran?
Apalagi dengan pola makan yang sudah kembali normal, Mas.
Iya, ada sih Mas, jaga porsi makan dan minum air.
Soalnya Le Minerale itu ada kandungan mineral esensialnya, Mas.
Yang bikin kami nih yakin nih, karena Le Minerale juga ada segelnya, Mas.
Jadi mau beli di mana aja, walaupun kondisi jalan berdebu, kami tidak khawatir.
Debu dan kotoran nggak bakalan masuk ke sela-sela tutup botol, Mas.
Apalagi kami kasih minum buat anak nih, Mas.
Mas, terima kasih atas waktunya dan hati-hati di jalan.
Sekian tips mudik kali ini, tetap waspada dan taati peraturan lalu lintas.
Agar perjalanan Anda aman dan lancar.